Kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi pada tahun 2016 silam di Cirebon, Jawa Barat memasuki babak baru.
Polisi akhirnya berhasil menangkap salah satu pelaku pembunuhan Vina bernama Pegi alias Perong setelah buron selama 8 tahun.
Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Setelah buron selama 8 tahun, polisi akhirnya menangkap Pegi alias Perong.
Satu dari tiga DPO kasus pembunuhan Vina dan kekasihnya Eki.
Kabid Humas Polda Jabar menyatakan, penangkapan Pegi yang bekerja sebagai kuli bangunan dilakukan pada Selasa malam 21 Mei di Bandung, Jawa Barat.
Penangkapan Pegi adalah hasil dari kerjasama dengan Mabes Polri dan mendengarkan kesaksian terpidana lain kasus pembunuhan Vina.
Yang saat ini masih menjalani hukuman.
Penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Sudah kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Untuk mencari bukti-bukti terkait keterlibatan Pegi.
Satreskrim Polres Cirebon bersama Polda Jabar menggeledah rumah Pegi di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Polisi juga memeriksa 3 orang, antara lain ibu dan 2 adik Pegi.
Seorang warga menyebut pada 2016 polisi pernah datang menginvestigasi Pegi.
Namun Pegi membantah keterlibatannya dalam pembunuhan Vina dan Eki.
Ikut bapak kalau ini seminggu ini ikut ke Bandung, ikut datang ke bapaknya lagi.
Ya waktu tahun 2016 saya ke sini sih, interogasi sih, polisi banyak. Tuh.
Tapi ibunya nangis karena anaknya nggak merasa ada di sini.
Jadi kepolisian bawanya motornya ditarik gitu loh.
Kata polisinya biar dia keluar, biar dia muncul mungkin.
Tapi nggak muncul-muncul karena Peggy-nya nggak merasa melakukan.
Kabar penangkapan Pegi alias Perong, satu dari tiga DPO pembunuhan Vina dan Eki,
Membuat warga di Cirebon bahagia.
Dua pelaku lainnya yang masih DPO juga segera ditangkap dan diadili.
Melalui akun Instagram pribadinya, pengacara keluarga Vina Hotman Paris.
Mengapresiasi kinerja Polda Jabar.
Hotman juga meminta agar oknum yang menyatakan kasus Vina kecelakaan tunggal untuk diusut.
Terima kasih kepada Polda Jabar.
Satu DPO sudah tertangkap oleh Polda Jabar.
Oknum-oknum yang mengatakan bahwa ini adalah kecelakaan tunggal di jalan raya.
Mohon segera diproses pidana oknum-oknum tersebut.
Karena kalau dibaca BAP-nya itu semua.
Terang benderang, tidak ada kelihatan rekayasa.
Sementara itu, salah satu kuasa hukum terpidana bilang ada kejanggalan saat polisi menetapkan tersangka.
Kuasa hukum Rivaldi, Widyaningsih, menyatakan
Kasus yang menimpa kliennya itu cacat sejak awal pembuatan laporan BAP.
Cuma sama penyidik mengatakan mereka tidak kenal sama sekali, tidak saling kenal.
Hanya kata penyidik, polisi lah, nggak tahu petugas ya.
Kita ngomong apa? Penyidik bukan penyidik ya.
Itu Andika, mereka ngomong termasuk si.
Jadi dia bukan Andika, tapi disuruh seolah-olah dialah Andika.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki terjadi pada 27 Agustus 2016 di Cirebon, Jawa Barat.
Orang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun 3 di antaranya melarikan diri alias buron.
Dari 8 tersangka, 7 di antaranya divonis penjara seumur hidup.
Sementara satu orang divonis 8 tahun penjara.
Kedelapan terpidana sempat mengajukan grasi pada 2019 silam, namun ditolak.
Kasus ini kembali jadi pembicaraan publik usai film bergenre horor.
Dengan judul Vina Sebelum 7 Hari tayang di layar lebar.
Hingga saat ini polisi masih melakukan penyidikan ulang dari semua petunjuk.
Saksi-saksi dan informasi dari warga.
Untuk menangkap dua buronan yang tersisa.